Sebuah kampung di Tasikmalaya, Jawa Barat dikenal sebagai Kampung Kue.
Setiap menjelang Lebaran, hampir semua warga menjadi pembuat kue musiman.
Bahkan tidak sedikit warga yang merantau sengaja mudik lebih awal untuk ikut membantu membuat kue.
Warga Kampung Argasari, Kelurahan Argasari, Kecamatan Cihideung, Tasikmalaya sibuk membuat kue kering khas Lebaran.
Setiap tahun warga kampung selalu kebanjiran pesanan.
Ciri khas produksi Kampung Argasari adalah kue kering.
Di antaranya kue nastar, kastengel stick keju, sultana topping, kue salju, dan lainnya.
Sejak awal puasa, pesanan mulai mengantri.
Dalam satu hari, para pembuat kue ini bisa menghabiskan 5 hingga 8 kuintal bahan baku kue.
Untuk menutup pesanan dari dalam dan luar kota seperti dari Tangerang, Bandung, dan Purwokerto.
Untuk tahun ini ada peningkatan pesanan.
Kira-kira berapa persen?
Mungkin tahu penyebabnya.
Musim panen kali. Oh.
Tanggal berapa ya tutup order?
Untuk order tuh tanggal 20.
Lebaran tahun ini pesanan meningkat dibanding tahun lalu.
Hal ini terjadi karena Ramadan berbarengan dengan masa panen.
Akibatnya, pelanggan memesan lebih banyak.
Dan untuk mengejar target, tidak sedikit warga yang merantau mudik lebih awal.
Untuk membantu memenuhi pesanan kue.
Sebelum bulan puasa udah pulang.
Seminggu sebelum puasa lah.
Untuk bisa mendapatkan kue khas Argasari, pesanan harus dilakukan minimal satu minggu sebelumnya.
Selalu di.
Soalnya ya enak, ya harganya wajar.
Hmm.
Ini untuk pesanan itu sudah.
setiap tahun ya gitu
Bulan Ramadan menjadi berkah bagi warga Argasari.
Sebab Lebaran merupakan masa panen bagi warga Kampung Kue.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.